biar mini obatin lukanya pakai si hermini yah

Sama lo. Gue tuh cuma pengen punya penyihir aja. Udah. Udah. Untung lu temen gua. Untung. Jadi nggak akan gua aduin ke polisi. Nggak akan. Makasih lo sama gua. Kasih ya. Serius lo?
simsalabim abrakadabra luka juragan sembuh

Sihir Mimi, ya. Ini lebih ampuh dari obat juragan. Emang bisa? Bisa. Ya udah. Simsalabim, abrakadabra. Luka juragan sembuh.
Mini, dia kelihatannya capek banget tuh.
Oh iya, tadi kan dia baru melakukan sihir memunculkan benda.
Pasti tenaganya udah terkuras abis.
Tunggu, tunggu, tunggu.
Ini perasaan apa kayak gini?
Masa sih gue suka sama Mini?
Kalau luka ini bisa ntar.
Yang penting sekarang kita cari cincinnya dulu.
Kalau cincin itu ketemu sama Theo.
Bisa-bisa dia punya pikiran jahat lagi.
Juragan tuh keterlaluan, tau gak?
Kenapa sih juragan lebih mentingin Mila daripada tangan juragan sendiri?
Mini, kan aku udah bilang.
Aku tuh butuh.
Duitnya.
Aku tuh udah tahu semuanya, Juragan.
Aku tuh udah ngeliat isi hati juragan pakai sihir.
Mila adalah pacar pertama juragan, kan?
Mila adalah cewek pertama yang nyapa juragan di kota ini.
Jadi Mila sangat berarti kan buat juragan?
Kamu tuh gak berhak tau ngelakuin kayak gitu.
Kamu tuh nggak boleh kayak gitu.
Itu tuh keterlaluan tau gak, Mini?
Semua orang tuh punya rahasia kan?
Dan rahasia itu nggak mau dikasih tahu sama orang lain.
Dan semua orang tuh gak mau tahu rahasia kita sendiri.
Kamu tuh keterlaluan, tau gak?
Jangan mentang-mentang kamu penyihir.
Kamu dengan seenaknya aja bisa melihat isi hati orang lain.
Lebih baik kamu sekarang pergi deh.
Gak butuh penyihir yang sok tau kayak kamu, tau nggak? Pergi!